Ini keluarganya Mbak Wulan.
Oh, kebetulan keluarganya lagi pada keluar. Kenapa, Sus?
Mas, ini hasil tes darahnya Mbak Wulan dan dokter ingin menjelaskan sesuatu.
Yaudah kalau gitu biar saya aja ya yang urus.
Bentar ya, Lan ya.
Semoga pelakunya cepat ketangkep ya, Pak.
Sekarang kita mau apa?
Mau ke rumah sakit, Bah? Ketemu Wulan.
ya sudah ada teman
ya sudah saya banget kembali maya
Ini keluarganya Mbak Wulan.
Oh, kebetulan keluarganya lagi pada keluar. Kenapa, Sus?
Mas, ini hasil tes darahnya Mbak Wulan dan dokter ingin menjelaskan sesuatu.
Yaudah kalau gitu biar saya aja ya yang urus.
Bentar ya, Lan ya.
Mau ke mana tuh anak?
Gak wah, bukan urusan gue. Hey, Cabi.
Gue datang lagi nih, jenguk lo.
Ini Mas, dari hasil tes darahnya, kami melihat jumlah sel darah putih pasien sangat tinggi.
Kami khawatir terjadi infeksi di dalam tubuh Wulan.
Maka dari itu, hari ini kami berniat untuk melakukan pemeriksaan yang lebih intensif lagi.
Aku
Lan, ini gue.
aku aku gak bisa memberi lampu ke ulan
Cepatlah sadar, Wulandari.
Jangan berpikir untuk pergi.
Itu kan dokter yang tadi.
Kayaknya saya harus balik duluan ya.
Soalnya ada urusan mendadak.
Nggak mau mampir dulu lihat Wulan?
Tadi ada om.
Ayo masuk dulu ya.
Tambahin kadar oksigennya. Tensi darah pasien.

Pindahin pasien ke ruang ICU sekarang juga.
Pelan-pelan. Wah.
Ada apa sama Wulan?
Kata suster harus dipindahkan ke ICU lagi. Ada apa, Roman?
Ada apa ini?
Aku juga kurang tahu, Om, Kak.
Soalnya tadi aku nggak ada di kamarnya Wulan.
Tadi saya yang ada di dalam.
Waktu saya datang, Wulan sempat sadar.
Tapi badannya panas banget.
Makanya saya langsung lari buat cari dokter.
Terima kasih, Alva.
Berarti kamu tidak boleh meninggalkan Wulan dalam.
Bagaimana keadaan putri saya? Ada apa?
Putri Bapak mengalami peradangan usus yang menyebabkan bakteri virus menyebar dan masuk ke ginjal.
Sehingga terjadi infeksi.
Untuk saat ini, ginjal Wulan tidak dapat berfungsi dengan sempurna untuk memompa darahnya.
Lalu harus bagaimana, dok?
Ya, saat ini Wulan harus segera cuci darah.
Kalau tidak, Wulan akan keracunan darahnya sendiri.
masalahnya apa sih
ketika wulan menangkap wulan wulan menangkap wulan
ketika wulan menangkap wulan wulan menangkap wulan
ketika wulan menangkap wulan wulan menangkap wulan
ketika wulan menangkap wulan wulan menangkap wulan
Sob, di sini angkot kan susah.
Lu juga katanya janjiannya di rumah lo, malah di sini.
Emang ada apa sih? Kayak penting banget, Sam.
Ini gue dapat fotonya dari polisi.
Ini adalah mobil yang nabrak Wulan.
Nah, sekarang kalian lihat.
Kalau dari yang gue lihat sih ini mirip mobil Bella. Mah, Gue juga.
Sampai jumpa.